Kok saya datang pada diem
Pasti si Sobri disuruh nikah sama si Dede.
Selamat anak saya.
Selamat.
Masuk aja rumah sendiri.
Kalau nanti saya jadi RT di sini.
Saya masuk rumah kamu.
Dang, polisi aja nggak bisa masuk rumah orang sembarangan, Dang.
Apalagi ketua RT.
Nanti kamu KTP-nya tidak saya perpanjang.
Gak usah, Dang.
Nggak perlu, KTP saya udah panjang.
Nggak perlu diperpanjang lagi.
Kalau kamu butuh surat keterangan dari RT,
Tidak saya kasih.
Nggak perlu, Dang. Saya tinggal minta sama ketua RT-nya.
Kamu kan belum jadi ketua RT.
Ketua, interupsi ketua.
Pengen banget lah jadi ketua RT ya.
Cuy. Sok mangga calik. Iya.
Dede teh mana?
Mang teh sudah ngarep makan enak.
Kenapa tuh Pak Kemet?
Kesambet setan Google. Kang Sobri. Iya, Pak.
Kita adakan pemilihan ketua RW.
Saya pamit duluan ya, Pak ya.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Pak Ustadz mau ke mana?
Hebat Pak Ustadz.
Lagi jalan aja bisa jikir dengan khusyuk.
Pantas murah rejeki.
Kamu udah masak, Kum?
Kamu sudah masak apa belum?
Rumah kamu bersih ya, Kum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tos dulu ah.
Kamu kaget nggak, Doi?
Gosip apa sih?
naro sapu dulu ya
Kamu teh enak pisan nya.
Ngomongin rumahnya Akum itu bersih, Ceng.
Nggak ada sampah.
Nggak ada debu.
Aku mah pinter cari rumah ya, Ceng.
Mestinya tuh dulu saya beli rumah ini nih, Ceng.
Biar lebih santai.
Kalau Dede nikah sama Kang Sobri, ribet ya, Ce, urusannya.
Mau tinggal di mana coba?
Pak.
Mau tinggal di Cidahu? Mana mungkin coba.
Mana mungkin Maeros mau terima Sobri tinggal di sana.
Mau tinggal di sini juga nggak mungkin, cu.
Mana mungkin Pak Kemet mau terima si Dedeh tinggal di rumahnya.
Ngekos aja di Cidahu.
Di Cidahu teh banyak banget kosannya.
Kalau Kang Sobri sama Dede tinggal di Cidahu.
Jadi kan Dede bisa ngurusin Maeros setiap hari.
Tapi kan si Sobri kerjanya di sini.
Udah kerjaannya jauh, gajinya kecil.
Percaya sama Cece.
Lama-lama si Dedeh bakalan berangkat ke luar negeri jadi TKW.
Kum, jadi bener Kum.
Pak Kemet. Pak Ustadz, Ceng.
Ceng ah, sakit itu.
Gemes saya sama kamu, Doi.
Tuh kan, jadi lupa kan mau cerita apa.
Kamu sih, Doi.
Kamu belum cerita atuh, Ceng.
Pak Kem, Pak Ustadz.
Pak Ustadz tadi kan papasan di jalan sama saya tuh.
Pak Ustadz, mau ke mana Pak Ustadz?
Tapi dia diem aja.
Malah jalan terus.
Berarti kan dia lagi stres.
Itu budek namanya, Ceng.
Bukan stres, itu budek kalau nggak dengar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini kalian pasti
Lagi ngomongin saya.
Ya, ngomongin emas saya.
Ya. Kok saya datang?
Pada diem aja sih.
Aku.
Aku